Dan mengumumkan tersangka sebagai berikut.
Satu SYL, Menteri Pertanian Republik Indonesia.
KPK secara resmi telah mengumumkan status hukum.
Mantan Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo.
Sebagai tersangka kasus dugaan korupsi.
Di Kementerian Pertanian Rabu malam.
Komisi Pemberantasan Korupsi mengungkapkan.
Selama menjabat sebagai Menteri Pertanian sejak 2000.
Syahrul Yassin Limpo menarik uang pungutan.
Dan setoran dari ASN Kementan.
Dengan nilai berkisar 4.000 hingga 10.000 dolar Amerika setiap bulannya.
Nilai pungutan yang dikumpulkan mencapai 13,9 miliar rupiah.
Yang digunakan untuk keperluan pribadi Syahrul Yasin Limpo.
Penetapan tersangka.
Syahrul Yasin Limpo menambah daftar Menteri Kabinet Presiden Joko Widodo.
Dari Partai Nasdem yang terjerat kasus korupsi.
Sebelumnya, mantan Sekjen Nasdem Johnny G. Plate juga terjerat.
Kasus dugaan korupsi proyek BTS Bakti Kominfo.
Yang diusut oleh Kejaksaan Agung.
Plate kini telah berstatus terdakwa.
Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh mengatakan,
Kasus hukum yang menjerat dua kadernya itu.
Pasti mempengaruhi elektabilitas pasangan Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar.
Pastilah ada pengaruhnya pada elektabilitas partai.
Dan juga Amin, pasangan yang didukung oleh Nasdem.
Bung Anies dan Bung Muhaimin Iskandar.
Tetapi sejauh mana pengaruh ini?
Berdasarkan survei LSI.
Elektabilitas Anies Baswedan sebesar 14,5%.
Di bawah Prabowo Subianto yang menempati peringkat pertama dengan 39,8%.
Dan Ganjar Pranowo dengan 37,9%.
Namun pada survei LSI Denny JA di Sumatera Utara,
Elektabilitas Anies hanya sebesar 5%.
Jauh di bawah Ganjar sebesar 65%.
Dan Prabowo Subianto sebesar

Hasil survei Anies yang rendah di Sumatera Utara.
Ini tidak diterima DPW Partai Nasdem Sumatera Utara.
Ketua DPW Partai Nasdem Sumatera Utara Iskandar ST.
Menyebut ada kejanggalan pada survei LSI Denny JA itu.
Pasalnya, rilis LSI Denny JA pada Mei 2023 menempatkan elektabilitas Anies sebesar 32,6%.
Iskandar menyebut janggal.
Bila dalam waktu
4 bulan.
Elektabilitas Anies bisa turun drastis hingga 28%.
Atas kejanggalan itu,
DPW Nasdem Sumatera Utara melayangkan somasi ke LSI Denny JA.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Penetapan Syahrul Yasin Limpo sebagai tersangka menambah daftar menteri asal Partai Nasdem.
Yang terjerat kasus.
Dugaan korupsi jelang pemilu 2024.
Dan kondisi ini dibaca berpotensi dapat menurunkan elektabilitas Partai Nasdem.
Maupun pasangan Amin yang diusung pada Pilpres mendatang.
Benarkah kondisi ini akan cukup berdampak?
Dan apa kemudian langkah antisipatif yang telah disiapkan?
Dan untuk menjawabnya sudah bersama kami.
Dua narasumber di studio.
Politikus senior Partai Nasdem Bestari Barus.
Serta yang kedua peneliti senior LSI Denny JA Ikram Masloman.
Assalamualaikum, selamat malam abang-abang sekalian.
Oke, sebelum saya ingin tanya datanya ke Mas.
Ikram. Saya akan ke Bang Bestari terlebih dahulu.
Jadi di internal ketika Anda mendampingi Mas Anies di lapangan,
Berdampakkah kemudian isu dua menteri Nasdem terjerat korupsi?
Hari ini perhatian masyarakat itu sangat besar.
Utamanya kepada Pak Anies Baswedan.
Jadi kita sudah terbiasa dengan hal-hal yang menyudutkan.
Dari awal gitu ketika kita.
Mencalonkan Pak Anies Baswedan itu dengan sendiri.
Orang mengatakan Partai Nasdem ini gila.
Kemudian kita tidak kemudian urungkan itu niat.
Untuk mencalonkan Pak Anies.
Kemudian setelah itu kita calonkan kemudian tiga nama.
Tiga nama, ada yang marah-marah dari PDI Perjuangan kader kami.
Nah, kemudian berlanjut dengan dapatlah.
Teman sementara kalau saya katakan, yaitu Demokrat.
Kemudian dikatakan sebagai setengah waras.
Gitu. Jadi kondisi hari ini sebenarnya tidak jauh berbeda.
Maksud Anda dengan yang lampau?
Tidak ada, karena perhatian masyarakat itu.
Konsentrasinya lebih kepada mereka menginginkan sekali bahwa.
Nasdem berkomitmen kuat untuk tidak mundur selangkah pun.
Apa pun yang terjadi, yang penting bagi mereka.
Bahwa Pak Anies itu dapat dicalonkan menjadi calon presiden.
Oke, maksud Anda berarti masyarakat di bawah ini.
Atau kemudian di lapangan di grassroots.
Tidak melihat ini sebagai kasus yang penting.
Atau kemudian bisa menggoyah kepercayaan begitu terhadap Nasdem?
Beberapa platform media sosial yang saya juga ikut di dalamnya.
Bahkan dengan masyarakat, mereka mengatakan.
Sudahlah bang, jalan aja terus.
Pahamlah kita itu.
Kira begitu jawabannya.
Tapi itu untuk Aniesnya, untuk Nasdemnya sendiri, apalagi untuk Pileg.
Ya, kemungkinan itu bisa saja.
Ya, bisa saja ada yang kita juga merasakan bahwa bisa saja ini penurunan terjadi.
Terhadap elektabilitas atau kepercayaan pada Partai Nasdem.
Namun kemudian setelah kita mendalami dari kiri kanan depan belakang kita.
Justru alih-alih turun, ini malah semakin mendapatkan simpati yang luar biasa.
Atas keteguhan Nasdem terus maju pantang mundur bersama Pak Anies Baswedan.
Tapi itu survei internal begitu ya yang dilakukan Nasdem ya?
Ya, saya kira itu.
Oke, baik. Saya ke Mas Ikram.
Kalau LSI Denny Jaya bagaimana melihatnya?
Paling tidak kita bicara makro Indonesia dulu untuk Nasdem dan juga Anies Baswedan.
Ya, kalau kita lihat dari survei tadi yang ditayangkan memang.
Terkait Pak SCL mungkin kurang apa namanya dipotret dalam survei itu.
Karena memang survei itu dilaksanakan ya mungkin pasca deklarasi Pak Anies itu kurang lebih 1-2 hari ya.
Kemudian mungkin kasus menteri yang terlebih dahulu itu ya, Pak mantan Sekjen Nasdem.
Itu yang mungkin terpotret.
Tapi memang gini, percaya atau enggak ya, kasus korupsi itu pasti akan lebih besar.
Menimbulkan noise ya.
Ya, ketimbang voice ya.
Itu pasti itu ya.
Nah, cuman memang apakah ini berefek langsung ke pasangan Anies Gus Imin ya?
Ini belum tentu direct langsung ya.
Karena pasti ada banyak kaitan karena ini bukan hubungan langsung ya.
Apa kasus yang melibatkan capres.
Enggak, ini kan personal yang merupakan kader dari partai pengusung.
Walaupun kemudian ini partai pengusung ya.
Yang awal mendeklarasikan, yang menjadi paling tidak publik melihat ini pemimpin koalisi begitu.
Iya, memang itu yang saya bilang, noise pasti ada ya.
Kalau ke Nasdem mungkin pasti ada efek karena memang Pak Plate atau Pak SYL ini kan sempat masuk dalam daftar caleg ya.
Artinya pastikan ketika dicabut nama itu kan pendulum suara di dapil itu kan pasti akan berkurang. Ya.
Itu dari segi partai ya.
Tapi saya pikir partai

Ya, yang kalau menurut saya dia lebih bertumpu pada impersonal order ya.
Jadi sistem ya, cara pola kampanye yang baik dan mungkin sudah teruji beberapa kali ya.
Bahkan dulu ada mantan sekjen juga ya, Pak Pates Rio Capella yang juga tersandung korupsi, Pak Enggar.
Tapi itu kan ini bisa dibuktikan bahwa itu problem personal kader ya.
Bukan bagian dari dosa institusi partai politik.

namun kaitan ini saya pikir kalau dibilang ya
Dapat apa namanya simpati karena kasus korupsi kayaknya enggak juga ya.
Karena pasti noise ketimbang voice ya.
Karena suara itu, jadi kalaupun ada suara ya.
Ada orang yang mendukung itu sifatnya echo chamber.
Di ruang gema, yaitu di pendukung-pendukung itu aja ya.
Menganggap ini bagian dari semacam ada politisasi dan sebagainya.
Namun untuk keluar saya pikir orang nggak akan lihat.
Tapi kalau di lingkup pendukung pasti.
atau kemudian itu hanya untuk lingkup yang loyal begitu pak mas sikram
Tapi bagaimana dengan masyarakat umum atau misalkan swing voters?
Ya, bagi orang yang belum menentukan pilihan ke pasangan Anies Muhaimin.
Itu tentu nggak mungkin tergait karena kasus korupsi.
Kan pasti ada daya pikat lain ya.
Kasus Pak Plate kemarin tidak terlalu direct untuk kemudian menurunkan, merubah begitu?
Iya kan memang ada, pasti ada rembesan, tapi memang nggak langsung ya.
Karena memang ini kan bukan.
Dosa politik capres itu sendiri ya.
Itu bukan bagian dari track record ya.
Karena memang Pak Anies, Pak Muhaimin ini kan cenderung nggak punya catatan itu sampai detik ini.
oke pak mas sikram
Publik akan melihat ke situ.
Kemudian ini juga mendapat respon dari Nasdem juga PKB.
Bagaimana Anda menjelaskan soal itu kalau memang tidak berdampak secara langsung Anda katakan?
Ya, kalau di Sumut itu memang saya pikir.
Saya juga tidak akan merespon secara serius ya.
Karena memang ada banyak somasi itu, kalau baca somasinya ya memang agak lebih bersifat subjektif ya.
Karena kalau kita bicara survei sebenarnya angka ketika kita ambil dari survei nasional kemudian ambil sampelnya Sumut itu kan pasti ada bias yang turun ya.
Karena margin of errornya pasti lebih besar.
Jadi dia potensi naik ke atas, potensi ke bawah.
Kemudian memang seperti itukah artinya gambarannya?
Saya melihat ini kan terlalu jauh antara kemudian Prabowo Subianto, terus kemudian Ganjar Pranowo dengan Anies Baswedan begitu loh.
Ya, saya pikir hampir di semua survei kredibel mainstream itu memang memotret selama ini ya Pak Anies memang di posisi ketiga ya.
Namun politik itu kan dinamis ya.
Time frame-nya berlaku saat hari ini ya.
tentu yang berlaku saat hari ini ya
Bang Barus dan teman-teman lakukan dalam beberapa hari ke depan, tentu kan akan berubah konstelasinya.
Namun apa namanya, kita nggak bisa menjustifikasi survei yang dilakukan pada saat itu dengan hasil yang.
Saya pikir semestinya ini disikapi secara lebih arif ya.
Bahwa ini peta hari ini yang kemudian bisa jadi pemicu ya sebenarnya bagi, apalagi Mas Anies ini punya histori yang.
Apa namanya, menggerek suaranya ya di Pilkada DKI Jakarta itu kan eskalasinya cukup tinggi.
Saya pikir kan dilihat di situ juga.
Ini sudah sepertinya ada respon, silakan Bang Mustari seperti apa?
Ya, pertama begini.
Survei itu produk keilmuan.
Jadi harus jelas metodologi, ya kemudian cakupan daripada responden dan sebagainya, pola.
Ya, ada yang mengherankan di sini, beberapa lembaga survei itu justru tidak mau bersama-sama Pak Anies gitu.
Jadi ini sekali survei habis berapa yuk? Ratusan juta loh.
Ini yang membiayai siapa?
Ya kan, kemudian ada lagi.
jadi yang mau pertanyakan disitu ya
Satu itu, kedua, ya kalau yang melakukan survei adalah perusahaan, ya kan ini kan tergantung order.
Jadi artinya menjadi sangat.
Wajar ketika Nasdem Sumut itu melakukan satu somasi terhadap hal-hal yang berbau kebohongan gitu.
Jadi ini yang perlu disikapi secara arif. Kalau memang benar adanya seperti itu, maka wajar saja.
Karena kita adalah pendukung daripada Pak Anies, kita ingin tahu sebenarnya ini ada apa kok bisa begini.
Bahkan boleh dikatakan pergerakan-pergerakan yang dilakukan.
Cukup masif di Sumatera Utara itu tidak terlihat seakan akan gitu loh.
Iya kan, apa ini karena urusannya adalah urusan bayar membayar dan sebagainya.
Begitu Bang Bestari, untuk Nasdem dan Koalisi Perubahan, adakah kemudian hitungan internal, survei internal memang segitukah?
Ya, kita sementara ini tidak memakai survei yang ada di Indonesia. Kita percaya kepada kawan kita yang di Australia sana melakukan itu.
Dan kita punya angka yang sangat berbeda.
Tidak perlu kita sampaikan itu, tetapi nanti ketika terjadi komparasi kita boleh buka.
Oh, ternyata ini loh yang tidak dilakukan atau ini yang dilakukan.
Tapi dalam survei yang Anda katakan menggunakan orang Australia itu, adakah penurunan paling tidak setelah kasus Pak Plate, Pak SYL?
Jari tangan saya aja lah.
Tidak ada yang signifikan itu. Naik turun itu biasa ya.
Tapi yang menjadi aneh adalah kenapa sih mesti seminggu sekali melakukan survei? Biayanya ratusan juta itu dari mana gitu.
Karena gini, survei itu dapat membentuk opini publik.
Ya kan, adalah kejahatan di survei apabila kemudian tidak terbuka.
Kan seperti itu.
Tapi Anda katakan tadi di awal masa Nasdem itu tidak terpengaruh dengan dua kasus ini.
Tidak masalah itu. Artinya gini, ada turun naik ya.
Iya kan? Tetapi tidak sesignifikan itu.
Kita konfirmasi kalau begitu.
Metodologi apa dan siapa yang membayar itu yang paling penting menurut.
oke oke pak ikram jawabannya seperti apa
Ya sederhananya begini, sebenarnya kalau dibaca somasi, somasi itu sangat subjektif.
Kalau Mas baca ya, bahwa alasan kenapa diragukan kredibilitas karena menurut keyakinan ya DPD di Sumut bahwa dari 30
Kabupaten kota ya di Sumatera Utara, mereka punya keyakinan 20 kabupaten kota itu Anies menang telak gitu.
Itu dasarnya juga apa? Itu kan juga pertanyaan. Sedangkan kalau di kita sebenarnya kita punya kewajiban melaporkan hasil survei.
Karena itu kita selalu terdaftar di KPU, di Kemendagri selalu juga tercatat, dan kemudian kita diawasi oleh asosiasi ya.
Dan semua di situ kredibilitas lembaga ya.
Bahkan kalau kita mau jujur ya.
Kenapa LSI sampai hari ini masih ada? Karena LSI masih jadi referensi untuk memotret opini publik.
Kita masih melakukan survei-survei dilakukan oleh kementerian, Pemda, bahkan partai politik ya.
Kayak PKB ikut-ikut somasi. PKB itu banyak sekali survei dalam menentukan siapa kepala daerah yang akan ditunjuk.
Berarti memang benar bahwa survei bisa menentukan opini begitu ya?
Ini juga saya menjawab.
Bahkan Partai Nasdem ketika menentukan.
nah saya menjawab
Calon di pilkada ya, rekomendasi yang di daftar atribusi lembaga survei.
Nggak ada dari Australia tuh.
Semua lembaga nasional.
Ya itu sebagai pembanding saja.
Artinya yang hari ini kita melihat ada sesuatu yang tidak fair pada hasil survei itu.
Sehingga kita menghimbau kepada masyarakat untuk tidak mempercayai itu.
Oke, baik. Ini terakhir.
Saya akan kembali ke tema soal bagaimana kemudian dampak penetapan paling tidak Pak SYL, kemudian Pak Plate.
Kepada Anies Mohaimin.
Apa langkah yang kemudian akan dilakukan Nasdem?
Apakah kalau Anda katakan ini tidak berpengaruh akan diam saja seperti biasa?
Atau kemudian akan ada langkah untuk memperbaiki citra begitu, Bang Mustari?
Saya kira kita jalan saja terus.
Tidak mencampur adukan antara persoalan hukum dengan politik.
Menjadi tanggung jawab dari masing-masing pihak.
Bahwa ada sekarang proses hukum, kita mendukung.
Terus berjalan bersama Pak Anies ini ke berbagai wilayah untuk meyakinkan bahwa apa yang kita sedang perjuangkan hari ini adalah perubahan itu sendiri.
Jadi tidak ada sesuatu yang sangat spesial yang harus dilakukan.
Tapi hal kewajaran saja.
Dan kita melihat respon yang baik dari masyarakat kaitannya dengan perubahan ke depan.
Jadi maksud Anda opini publik masih menganggap bahwa ya ini sebenarnya hanya buat-buatan.
Apalagi tadi statement Bang Syarahoni KPK sewenang-wenang begitu katanya.
Saya tidak akan masuk kepada wilayah itu.
Saya kira itu ranah hukum.
Saya tidak berusaha untuk mencampur adukan antara hukum dengan politik.
Namun yang terlihat jelas bahwa Pak Syahrul Yasin Limpo itu dengan penuh tanggung jawab.
Dia datang kembali dan untuk hadir besok.
Saya belum tahu kenapa alasan pasti daripada KPK.
Sehingga harus terburu-buru hari malam ini juga menjemput beliau.
Dan mudah-mudahan ada penjelasan yang komprehensif kenapa itu harus dilakukan.
Baik, Bang Mustafa.
Karena kalau dikatakan akan lari ya tidak mungkin.
Kalau dibilang akan menghilangkan barang bukti, toh barang buktinya sudah diambil.
Saya kira itu.
Oke, Bang Sutari.
Saya ke Bang Ikram terakhir.
Akankah ini kemudian harus ada langkah cepat dari Nasdem dan juga Koalisi Perubahan untuk kemudian tidak terlalu signifikan begitu berdampak pada Anies dan juga Mohaimin?
Kalau saya memang pasangan Anies Gus Imin ini harus jalan terus ya tanpa terganggu oleh sentimen korupsi prahara ya.
Pun dibiarkan tidak akan terlalu mempengaruhi begitu ke depannya?
Dan saya pikir juga Partai Nasdem juga perlu ya untuk menerangkan bahwa ini diberikan ke Pak SL untuk mempertanggungjawabkan ya.
Karena apa namanya mempertanggungjawabkan dugaan ya yang disangkakan ke dia ya untuk membuktikan bahwa.
Ratusan amplop bernilai 30 miliar dan cek 2 triliun itu.
yang kita belum pernah lihat
Oke, dan itu PR yang harus dilakukan Nasdem begitu ya.
Betul-betul bisa dibuktikan, bahkan saya dengar ada pra peradilan kan ya, membuktikan di situ ditaruhkan dan untuk memulihkan nama baik.
Tidak hanya SYL tapi Partai Nasdem dan juga bisa mengangkrek posisi Anies bahwa memang ini bukan politisasi.
Kita akan tunggu seperti apa kemudian nanti ke depan.
Terima kasih atas waktu Anda, Bang Ikram, peneliti senior LSI DNIJ.
Dan juga Bang Bestari Barus, politikus senior Partai Nasdem telah bergabung sama kami.
Selamat malam, terima kasih.